Warga Medan, Sumatera Utara dibuat resah dengan aksi geng motor pelajar saat melakukan konvoi di Jalan Gagak Hitam beberapa hari lalu.
Sebelumnya sebagian remaja ini turun ke tengah jalan dan sempat ribut dengan beberapa pelajar lain dari arah berlawanan saat arus lalu lintas ramai.
Mereka menghantam beberapa pelajar yang mengendarai sepeda motor dengan celurit, tongkat bisbol, dan gear rantai motor hingga tak berani melawan.
Para pelaku kemudian merampas dua sepeda motor korban lalu kabur.
Kasat Reskrim Polrestabes Medan Kompol Fatir pada Jumat mengatakan.
Dua orang anggota geng motor yang diduga merampas sepeda motor itu akhirnya berhasil ditangkap.
Polisi juga menyita berbagai jenis senjata tajam milik pelaku.
Jadi dua orang pelaku ini saat ini sudah dilakukan penahanan.
Terkait dengan video yang beredar tersebut, kami juga masih melakukan pengejaran terhadap para pelaku lainnya.
Kompol Fatir menambahkan, pihaknya masih mencari barang bukti lainnya termasuk sepeda motor yang dirampas para pelajar geng motor itu.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.